Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Setelah siklon tropis Cempaka.
Kini, siklon tropis Dahlia terbentuk dan mempengaruhi cuaca di beberapa area di Indonesia.
Koresponden lingkungan CNN Indonesia Silvano Hajid.
Akan menjelaskan bagaimana siklon tropis terbentuk.
Yang berkaitan erat dengan anomali suhu di permukaan air laut.
Dua siklon tropis mengintai Indonesia.
November malam, siklon tropis bernama Cempaka terbentuk.
Dan kemudian ini berada di bawah Jawa bagian tengah dan juga Jawa bagian timur.
Sehingga akhirnya 28 kabupaten terdampak paling parah terhadap siklon tropis Cempaka.
Karena jarak siklon tropis ini dari daratan sekitar 32 km.
Kekuatannya 150 km per jam di intinya.
Dan yang dirasakan oleh populasi yang ada di darat.
Di 28 kabupaten tersebut merupakan setengah kekuatan dari inti siklon tropis Cempaka.
Puluhan titik banjir dan longsor, kemudian 19 orang meninggal dunia.
Sebagai korban dari siklon tropis Cempaka.
November siang, terbentuklah bibit siklon tropis.
Kemudian 29 November malamnya muncullah siklon tropis Dahlia.
Posisinya sekitar 400 sampai dengan 500.
Km dari daratan utama, yakni di Pulau Jawa sampai dengan Sumatera bagian barat menuju ke selatan.
Sehingga kalau misal kita bisa bilang siklon tropis Dahlia ini akan mempengaruhi cuaca.
Yang ada di sekitar pesisir barat Sumatera dan juga pesisir selatan Jawa bagian barat.
Sementara DKI Jakarta, Banten yang ada di sebelah kiri DKI Jakarta.
Dan juga.
Jawa Barat otomatis akan juga terkena imbas dari siklon tropis Dahlia.
Kekuatannya rata-rata sekitar 100 km per jam dan jarak dari daratan.
Masih sekitar 400 sampai 500 km.
Angin kencang, hujan juga akan mendera di beberapa tempat yang saya sebutkan sebelumnya.
Termasuk di Jakarta ini, mendung di belakang saya dan kemudian angin juga tidak seperti biasanya.
BMKG.
Siklon tropis Dahlia akan berusia 5 sampai dengan 7 hari.
Sementara sebelumnya siklon tropis Cempaka ini berusia 2 sampai dengan 3 hari.
Nah, mengapa siklon tropis Dahlia ini bisa lebih panjang waktunya?
Dikarenakan siklon tropis Dahlia berada di tengah lautan.
Sementara siklon tropis Cempaka dekat dengan daratan.
Dua faktor penyebab siklon tropis terbentuk.
Pertama, tekanan udara rendah.
Yang kedua adalah
Anomali suhu di permukaan air laut.
Nah, kalau menurut BMKG, ini juga didasari dari posisi semu matahari.
Saat ini posisi matahari berada di bumi bagian selatan.
Sehingga lautan di bumi bagian selatan menjadi lebih hangat.
26,5 derajat Celcius menjadi salah satu syarat utama terbentuknya siklon tropis.
Kemudian, tekanan udara menjadi rendah, walaupun tidak merata.
Dan di bagian utara bumi, ini tekanannya menjadi tinggi.
Berbelok dua kali menuju ekuator.
Bertemulah dengan angin yang dibawa dari Samudra Hindia.
Kita mengetahui ada musim angin baratan.
Ini angin yang bergerak dari barat menuju timur.
Bertemulah mereka membentuk sebuah siklon inti.
Dengan kekuatan dan juga uap air yang dibawa dari dua angin ini.
Nah, apakah Indonesia sudah siap menghadapi siklon tropis?
Kita punya BMKG dan BNPB.
Tapi sementara kita juga harus waspada.
Tidak mengenal tempat, waktu, kebangsaan, batas negara, bahkan agama.
Tetapi kita harus tetap waspada.
Dan juga tetap mempelajari lingkungan di sekitar kita.